Keinformasi lainnya, setelah terjadi pembunuhan warga sipil di Sigi, Sulawesi Tengah,
Satgas Tinombala terus memburu 11 orang yang diduga terlibat dalam aksi tersebut.
Mereka adalah kelompok Mujahidin Indonesia Timur atau MIT di wilayah Poso, Sulawesi Tengah.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme Boy Rafli Amar menyebut.
Selama hampir 5 tahun, Satgas Tinombala terus melakukan perburuan terhadap kelompok MIT di Poso.
Ia menyampaikan hal itu dalam acara peluncuran BNPT TV di Nusa Dua, Bali, Sabtu malam kemarin.
Kelompok Santoso ini disebut masih tersisa sekitar 11 orang.
Namun kini pergerakan kelompok tersebut diduga terus berpindah-pindah, bukan hanya di wilayah Poso.
Terakhir, kelompok pimpinan Ali Kalora itu beraksi dengan membunuh 4 warga sipil di Sigi, Sulawesi Tengah.
Terhadap kelompok Santoso CS, di mana setidak-tidaknya sebelumnya itu di angka mereka.
Sekitar 26, 27, dan akhir ini di bulan Desember ini kita tahu bahwa kekuatan dari kelompok ini tersisa masih 11 yang sudah dirilis dalam DPO.